Semoga momentum Hari Hutan Sedunia ini mengingatkan masyarakat Indonesia, pengusaha-pengusaha yang ada di berbagai daerah.
Saat kasus kebakaran hutan begitu hebatnya melanda sejumlah wilayah di Indonesia.
Dan harusnya juga jangan terulang-terulang terus ya, bosen juga gitu ya.
Baik, kita ke informasi selanjutnya.
Di Brasil ada seekor penguin yang selalu mengunjungi nelayan yang pernah menyelamatkannya saat terdampar di bebatuan.
Sekalipun dilepas ke alam bebas, sang penguin selalu datang lagi menemui nelayan setiap pertengahan tahun.
Seekor penguin mengunjungi Joao de Souza, orang yang menyelamatkannya 5 tahun yang lalu di pesisir Rio de Janeiro.
Pada 2011, De Souza menemukan penguin ini terdampar di bebatuan dalam kondisi terluka dan berlumur minyak. E aí, o pinguim também dele abanar o rabinho, toda a postura corporal dele é o de reconhecimento, como se o seu João fosse um pinguim.
De Souza membersihkan dan merawat penguin dan diberi nama Dindin.
Setelah itu, Dindim dilepas kembali ke lautan.
Dindim kembali ke populasinya di daerah lautan beku Patagonia.
Namun setiap pertengahan tahun, Dindim berkunjung kembali ke Rio de Janeiro berenang sejauh 8.000 km untuk bertemu Joao de Souza.